Seperti inilah aktivitas para santri dan santriwati.
Ponpes Majma'al Bahrain Siddiqiyah di Jombang, Jawa Timur.
Sebelum memulai aktivitas belajar mengajar.
Para santri mengikuti upacara bendera.
Selanjutnya para santri dan santriwati ini pun.
Menuju ruang kelas masing-masing.
Mulai hari Kamis ini, para santri dan santriwati.
Sudah masuk setelah libur Hari Raya Idul Adha.
Terkait dicabut dan kemudian dibatalkannya.
Izin operasional Ponpes Siddiqiyah.
Sejauh ini tidak mempengaruhi kegiatan yang ada di Ponpes Siddiqiyah.
Kami tetap menyampaikan itu kepada wali murid ataupun anak-anak.
Mereka tetap ingin sekolah di sini terus.
Punya keyakinan yang kuat sekolah di pesantren Majma'al Bahrain Shiddiqiyyah ini.
Sebelumnya Kementerian Agama sempat mencabut
Izin operasional Ponpes Majma'al Bahrain Siddiqiyah.
Atas kasus yang menjerat MSAT.
Anak dari pengasuh pesantren tersebut.
Namun keputusan itu kemudian dibatalkan oleh Kemenag.
Dan kini aktivitas di pesantren Siddiqiyah kembali normal.